Jadi memang durian lokal ya.
Iwan main. Jadi waktu DBL itu, oh iya, waktu DBL tuh tim gue ada lagi satu yang
Rasanya itu ketannya gurih, bumbunya ini juga melengkapi rasanya.
Kerap kali orang dengan gangguan jiwa dipasung karena kurangnya pengetahuan keluarga untuk mengurus.
Pak, ini kalau kita bicara ke dalam negeri Pak, yang menarik adalah terkait dengan keputusan BI untuk menaikkan.
Mungkin hal yang tersulit itu mental teman-teman, Mbak.
Tapi nampaknya belum terrealisasi sampai saat ini ya.
4 tahun ke depan, pemerintah berencana untuk menghemat lebih dari 14 miliar dolar.
Berarti partai-partai yang Abang sebutin tadi, PBB, Golkar,
Masih belum terbiasa dengan adjustment di 5 on 5 aja. Oke. I see, I see.
Jadi waktu itu cuma minta nomor HP.
Cuman ya menurut gue sih mereka harus ada menang sekali untuk membangkitkan semangat dalam tim ya.
Ini kalau misalnya menurut Mbak Prita sendiri.
Timberwolves ada ini gak sih? Ada small man bagus gak sih? Gue lupa.
Itu loh yang bikin wah gitu dari Borneo ini.
Ini kan dipopulerkan oleh anak-anak remaja suburban yang tinggal di pinggiran Jakarta.
Nanti itu yang akan dilihat oleh pasar.
Ya, datang kasih ini, buka chat itu.
Jadi kayak semua alat musik itu segini karena ini nih.
Sebenarnya sih percaya sama dua-duanya sih.
Dan kebetulan memang pelatihnya juga dia cukup akrab kenal.
Yang mendominasi di Amerika Serikat. Apakah
Dan hal ini belum tentu sesuai atau cocok bagi semua orang.
Berapa anggotanya dilaporkan Nurul Gufron ke Barreskrim Polri.
Tidak hanya membersihkan sedimentasi dan sampah yang menghambat aliran air dalam terowongan.
Terus apa tentang kuliner Nusantara juga udah.
Apa sampai DKI juga kemarin make ya?
Mungkin kali ya. Cuma emang kelihatan kurus banget sih.
Apa ya, nggak mengedepankan perasaan gitu.
Kami bahas bersama Firman Kurniawan, pengamat komunikasi digital UI.
Kalau putu Belanda itu bahan cake-nya itu juga harus, velanya juga jangan, nggak boleh pakai air ya Mbak ya, full susu.
nah pertanyaan saya mereka tuh rutin medical check up nggak sih
Terus baksonya sendiri kenapa sih dibentuknya kok kerucut?
Saya kira seperti yang kita ketahui bahwa salah satu prasyarat untuk bisa membaca tatap muka adalah ada izin dari orang tua.
Sayangnya itu tidak lagi dilakukan tahun 2019.
Nah, kali ini ketika Joko Widodo kan sebenarnya.
Yang kita tahu industri kaki petanya pada saat ini juga sangat dipengaruhi oleh global.
Di prinsip pekerjaan seorang Eka Gustiwana, mana yang duluan?
Garam nasional itu seperti saya tadi bilang, ada garam rakyat yang harus.
Ya, mimpinya kewujudin lah kau ya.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
Cat di Jalan Pemuda Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Selain istilahnya kalau si Rivaldo gitu game gitu kan.
Bahwa alhamdulillah seperti kasus Garuda.
Dan buktikan apakah yang bersangkutan melakukan perkosaan.
Awan-awan hujan dari arah Samudra Hindia melintasi wilayah Kepulauan Indonesia menuju ke Samudra Pasifik, ya. Ini saat ini sedang berlangsung.
Biasanya kan kalau orang tua tuh pasti seputar itu.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik,
Nah, di salah satu spot yang bertemakan matahari ini menjadi incaran pengunjung untuk berfoto.
Burbus ini dari daging yang dicincang kemudian dibungkus dengan sawi putih.
Baik, kami akan terus memantau bagaimana pemerintah merawat begitu ya.
Namun, kemenyan ternyata bisa dimanfaatkan sebagai bumbu masakan.
Kepala BNPB sekaligus Ketua Satgas Penanganan COVID-19.
Dan tentu saja adalah tanggung jawab moral.
Dari manajemen Markas Pusat, Komando Nasional, Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat, kami sudah klarifikasi di berbagai media.
Ya? Iya gak sih? U21. Kok gue lupa ya?